Empat Menteri Kabinet Pemerintahan Joko Widodo Ma'ruf Amin bersilaturahmi ke kediaman Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri di Menteng, Jakarta Pusat.
Keempatnya adalah Menteri PUPR Basuki Hadimuljono, Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin, Menteri Luar Negeri Retno Marsudi, dan Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan pertemuan di rumah Megawati hanya silaturahmi, tidak ada pesan khusus dari Megawati pada para menteri.
Megawati menggelar open house terbatas dan hanya dihadiri keluarga, petinggi partai dan juga sejumlah pejabat.